Jalan ini hanya berjarak sekitar 2 km dari Istana Mewah Bupati Pulau Taliabu.
Ini bukan Lampung, ini Kabupaten Pulau Taliabu, Provinsi Maluku Utara.
Jalan rusak. Ya, ada lagi nih.
Kondisi jalan rusak yang menjadi viral di media sosial.
Jalan penghubung antar kecamatan di Kabupaten Pulau Taliabu, Maluku Utara.
Menjadi viral di media sosial setelah akun Zulngele membagikan unggahannya.
Ia mengatakan ini bukan jalan di Lampung.
Inilah Kabupaten Taliabu, Maluku Utara yang keadaan jalannya lebih parah.
Daripada jalan di Lampung yang pernah menjadi viral juga.
Warga yang setiap hari melintasi jalan ini menderita karena jalan penuh lumpur.
Dan becek saat musim hujan.
Para pengendara sepeda motor ataupun mobil harus sangat berhati-hati.
Saat melintas di jalan menuju Kota Bobong ini.
Inilah kepadatan kendaraan yang sempat terjadi di Jalan Raya Jumputrejo,
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur, Selasa pagi.
Kepadatan ini disebabkan kendaraan yang harus berjalan bergantian.
Untuk menghindari sejumlah pohon pisang yang ditanam warga di tengah jalan.
Aksi tanam pohon pisang ini sengaja dilakukan oleh warga di jalan tersebut.
Untuk memprotes perbaikan jalan setelah sekian tahun hanya dijanjikan.
Akan diperbaiki oleh Pemkab Sidoarjo.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo mengaku akan segera memperbaiki jalan.
Sepanjang kurang lebih 500 meter tersebut.
Namun selama ini proyek perbaikan jalan rusak tersebut masih belum dilaksanakan.
Karena masih ada pengerjaan pipa milik PDAM.
Warga mengaku akan terus menambah menanam pohon pisang di jalan tersebut.
Hingga akhirnya diperbaiki oleh dinas terkait.